Wanita berinisial EW ini ditangkap anggota Reskrim Polresta Bandar Lampung.
Selasa siang warga Kecamatan Teluk Betung Selatan.
Diketahui EW terbukti melakukan kekerasan terhadap anak kandungnya yang masih berusia 10 tahun.
Ia melukai anaknya dengan pisau dapur dan gagang sapu.
Ironisnya, setiap hari pelajar kelas 5 sekolah dasar ini diminta bekerja sebagai juru parkir.
Di salah satu minimarket di Bandar Lampung.
Ew mengaku menyiksa lantaran anaknya tidak bisa mendapatkan uang Rp200.000 sehari.
Dari bekerja sebagai juru parkir.
Menurut pengakuan EW, kekerasan ini sudah berlangsung sejak 2019 lalu.
Korban ditemukan masyarakat dalam keadaan terluka di bagian.
Jari tangan, punggung telapak tangan.
Di mana pelakunya orang tua kandung atau ibu kandungnya sendiri.
Akibat penganiayaan yang dilakukan ibu kandungnya, korban mengalami luka di bagian tubuhnya.
Saat ini korban masih menjalani perawatan di Rumah Sakit Aman.
Milik Lembaga Perlindungan Anak Kota Bandar Lampung.
Dari tangan pelaku, polisi turut mengamankan barang bukti.
Berupa pisau dapur dan tongkat sapu.
Atas perbuatannya, EW terancam hukuman pidana 4 tahun penjara. Sugianto Andi Surahman, Lampung.